Kalau misalkan rumah Pak Srikiti kebakaran, tuh ada yang mau nolongin gimana tuh Pak Srikiti? Iya, ayo Pak Srikiti mau gak? Itu terus rumah kebakaran tuh gede, hancur nolongin. Mau.
Itu anak-anak mau pada keluar ke mana itu? Kok dibiarin aja?
Minus lagi nih. Security, sini. Iya Pak Nanti. Itu kenapa anak-anak di jam pelajaran malah mau pada keluar gerbang? Mohon maaf Pak, itu.
Tugas kamu kan di pos, di dapur. Iya.
Bukan di sini. Maaf Pak, saya cuma bantuan. Bantuin. Itu maksud saya, Pak De. Pak De, ingat.
Saya minta laporan keuangan belanja secepatnya. Mengerti?
Ya Pak De, bisa bantuin nggak bikin keuangan? Waduh, Pak De ngapa nanya saya masalah keuangan? Kalau
Masalah keamanan, nangkep maling baru udah nanya sama saya.
Sudah, saya pamit dulu. Bilang hati-hati biar saya nggak celaka lagi. Hati-hati, Pak. Hati-hati, Pak. Terima kasih.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waduh. Udah, kalau gitu saya mau kurang dulu Pak ya. Ingat.
Laporan keuangan aja sampai lupa. Ya, Pak Srikiti. Ya, saya duluan. Ya. Jadi tulis menulis itu sudah ada.
Di Arab sejak zaman dahulu kala sebelum Nabi Muhammad dilahirkan. Tapi pada saat itu.

Membaca dan juga menulis. Makanya tulisan Al-Quran itu dihimpun di dalam lembaran dan juga dibuat.
Catatan hingga mereka menghafalkannya sebagai doa.
Princess Lia tenang aja. Nanti kita pikirin gimana caranya biar payungnya Princess Lia itu balik. Hello. Iya bener, Princess.
Mendingan Princess Lia itu.
Fokus belajar aja daripada nanti kalau nggak fokus terus kena sama Ustazah Nurul.

jadi pusing perkenalkan aku keluar aja j dijuntur mohhon youmaster oh i love you aja
Ustazah ngerti kamu tuh sedih banget.
Tapi nggak boleh.
Ingat nggak dalam Al-Quran?
Surat At-Taubah ayat 40.
Janganlah kau bersedih.
Sesungguhnya Allah bersamamu.
Harusnya Ustazah tuh peka dong sama Incis Lia.
Eza tuh udah sabar.
Sabar, sabar menunggu.
Itu tuh rindu.
Tenang dulu ya.
Ingat, tadi dalam surat At-Taubah.
Ayat 40 itu udah jelas banget.
Dikatakan bahwa kita nggak boleh.
Bersedih karena Allah.
Selalu bersama kita.
Kalau kita masih merasa bersedih.
Berarti kita belum merasa Allah.
Itu dekat sekali di hati kita.
Dengan mengingat Allah.
Hati kita menjadi tenang.
Maka banyak-banyak berzikirlah kepada Allah ya.
Ada apa, Pak Narji?
Saya ingin melakukan investigasi kelas.
Sekaligus memberikan nilai kepada ruangan ini.
Apakah masih layak?
Untuk kegiatan belajar mengajar.
Aku.
Lumayan.
Baik, kalau begitu sekarang.
Coba kamu sebutkan apa saja.
Keutamaan ataupun kelebihan dari sahabat.
Rasul yang bernama.
Ustadz Abdurrahman bin Auf.
Itu salah satu sahabat.
Nabi yang pertama kali masuk Islam.
Itu dia pasti dijamin masuk.
Apik tenan kon iku, Kak.
Sebutkan kelebihan lainnya.
Senantiasa dia ikut berjihad.
Dengan Rasulullah dalam perang Badar.
Dan perang Uhud.
ya benar benar
Ya, sekarang Asun.
Nah, Asun coba sebutkan.
Kelebihan lainnya lagi.
Dia itu pedagangnya hebat, Ustaz.
Tapi itu sangat sangat sangat dermawan, Ustaz.
Luar biasa ya, Masya Allah.
Ya, maksud saya ganteng.
Ya, sekarang sebutkan kelebihan lainnya.
Kelebihannya dikurangin.
Ini yang lebih ada.
Dengarkan pertanyaannya sekarang ya.
Coba kamu sebutkan kelebihan dari sahabat Rasul.
Kan disuruh sebutin kelebihan.
Bukan kebakaran, bilang aja.
Kamu nggak bisa jawab makanya.
Kalau lagi belajar tuh jangan tidur.
Itu loh kebakaran itu.
Apa? Teriak-teriak apa sih kalian?
inilah yang terlihat
Kebakaran di mana?
Asapnya gede tebel.
Yaudah, Ustadz Ridwan, kita langsung ke tempat kejadian.
Asuma, Trio Bemo, kalian gak usah ikut ya.
Kalau kalian ikut, ujung-ujungnya bikin rusuh.
Kalian di sini aja.
Santriwan yang lain ikut sama Ustadz.
Ayo, ayo, ayo. Dadah. Yang lain, Indra.
Ya kan kita santriwan juga, maksudnya santriwati.
Tapi kan kita nggak boleh.
Aku punya ide.
Kita bantu kebakarannya itu.
Lewat belakang aja, jangan lewat depan.
Biar gak ketahuan ya.
Tapi sumber suaranya di sana juga ada, Bos.
Eh, tapi kok asapnya kecil banget ya?
Kok asapnya kecil?
Biasanya kalau kebakaran kan asapnya gede.
Ah, ini jangan-jangan bakar rumput nih.
Tuh, tuh, tuh, tuh.
Masa kebakaran asapnya segitu?
Bakar sampah kali nabun.
Bisa juga sih.
Ada yang teriak lagi kebakaran tuh.
Kok banyak banget sih yang teriak, Bos?
Apa jangan-jangan banyak yang kebakaran?
Bener, Bos, di situ kok arahnya, Bos.
Tuh kan, tuh, tuh, tuh.
Bos, tunggu bos.
Wah, ini harus lari ke mana?
Sana aja deh.
Ini kalian pada mau ke mana?
Kita itu mau keluar.
Mau itu nolongin orang kebakaran.
Tenang, tenang, tenang.
Pesan Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan, kalian tidak boleh ke mana-mana.
Tetap di pesantren.
Kalau misalkan rumah Pak Srikiti kebakaran.
Gimana tuh Pak Srikiti?
Kebakaran udah gede.
Nolongin.
Mau nggak Pasrikiti?
Nggak mau kan?
Itu anak-anak mau pada keluar ke mana itu?
Kok dibiarin aja?
Kena minus lagi nih.
Iya, Pak Narji.
Itu kenapa anak-anak di jam pelajaran malah mau pada keluar gerbang?
Itu anak-anak pada keluar sebab di kampung sebelah ada kebakaran.
Jadi pada ke sono.
Nggak bisa begitu.
Itu namanya indisipliner.
Waktu jam pelajaran malah keluar kampung.
Maksudnya pada mau bantuin, Pak.
Tidak bisa seperti itu.
Yang namanya indisipliner tetaplah indisipliner.
Maksudnya begitu aja, Pak.
Itu aja lebih mudah.
Sungguh super kamu ya.
Berarti saya dapat kurang nilai.
Bypass, Pak.
Bisa dicari. Istighfar.
Rumah saya satu-satunya, Tat.
Ngerti, Bapak.
Karena tidak ada musibah pun.
Yang menimpa seseorang.
Kecuali atas izin Allah.
Dan barang siapa yang beriman sama Allah.
Maka niscaya Allah akan memberikan petunjuk, Pak.
Karena Allah Maha mengetahui atas segala sesuatunya, Pak.
Jadi saya mohon sabar ya.
Pak, Bu, semuanya.